Awas sih.
Ternyata Dewa nggak peduli sama aku.
Iya Om, kalau soal itu saya sudah tahu.
Tante Andis sudah ketangkap.
Tinggal Diego yang belum ketangkep.
Tapi Om gak usah khawatir.
Pihak kepolisian sedang mencari Diego.
Pokoknya Om tenang aja.
Aku akan cari Putri.
Aku pastiin kalau Putri bakal balik dengan selamat.
Makasih, Dewa. Kamu anak yang baik.
Tolong cari Putri dan Citra.
Kalau aja aku sehat, aku pasti cari mereka sendiri.
Yaudah, Om, kalau begitu aku pamit untuk cari Putri sama Tante Citra ya.
Permisi, Om.
Ya Allah, aku ingin bisa secepatnya sehat.
Supaya bisa melindungi keluargaku.
Kamu harus bangun.
Karena aku udah janji sama kamu, aku akan cerita semuanya.
Jadi kamu harus bangun supaya aku bisa cerita ya.
Dari awal kamu udah benar.
Aku ini bukan Mona.
Aku ini putri.
Dan aku bawa Arshila ke sini.
aku bawa arsila kesini
Yang kau pikir.
Awalnya itu adalah keponakan kamu.
Dan aku kasih nama Arshila.
Aku kasih nama dia seperti.
Seperti yang kamu kasih awalnya.
Kamu harus bangun.
Dan kita bertiga.
Tiga.
Kamu membesarkan Arshila, sayang.
Aku gak mau kehilangan kamu.
Dan aku benar-benar mencintai kamu.
Kamu harus.
Kamu. Kalau aku benar-benar mencintai kamu, Raja.
Kenapa?
Dan apa alasannya ibu melakukan hal seperti ini?
Memalsukan kematian Putri.
Padahal jelas-jelas Mona Halim yang asli itu ada.
Pertanyaan saya. Pak, menurut undang-undang, saya memiliki hak untuk diam.
Biar nanti pengacara saya yang akan mengurus semua masalah saya ini.
Baik, kami tunggu pengacara Ibu.
Ke mana sih Diego?
Saat gawat begini dia malah menghilang.
Dasar anak gak tahu diuntung, malah melarikan diri.
Aneh, kenapa Putri gak jauh-jauh HP dari gue ya?
Gue jadi khawatir.
Dewa pasti dari tadi nelfonin Mona KW deh.
Perhatian banget sih dia sama cewek itu.
Kayaknya Dewa masih suka deh sama si Putri.
Padahal kan katanya Putri itu udah punya suami.
Ngapain Dewa masih morotin dia?
Loh, aku kenapa ya? Aneh banget.
Kenapa aku jadi cemburu?
Ih, enggak.
Aku kan gak suka sama Dewa.
Ngapain juga cemburu sama Mona KW?
Ya ampun, aku salah minum obat apa ya?
Ya ampun, Bella pakai lihat ke sini lagi.
Pasti dia mergokin aku lagi ngeliatin dia.
Aku harus ngomong apa ya?
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
Sini.
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
Si.
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
ya aku sama
Ternyata Dewa.
Gak peduli sama.
Aku. Om.
ya aku sama
Tangan aku. Ih, biasa aja kali, Om. Aku gak punya penyakit menular kok.
Jadi, Om mau bicara sama kamu.
Ya udah ngomong aja.
Selalu aja gak sopan sama orang lebih tua.
Om juga gak pernah sopan sama yang lebih muda.
Jadi kita impas kan?
Aku nggak boleh terpancing.
Kamu dengerin ya.
Om peringatkan sama kamu.
Jangan sampai kamu cerita.
Kalau kita ini punya hubungan sama Andis.
Iya, Om tenang aja.
Aku cuma punya satu syarat kok supaya aku gak ngadu sama mama.
Iya, berapa sih kamu minta? Hah? Berapa?
Om menikah sama aku.
Loh, tadi katanya Om sanggup.
Kok sekarang malah kaget sih?
Lagian ya, Om.
Om itu harus tanggung jawab.
Kan Tante Citra udah CLBK tuh sama Om Roy.
Itu berarti kan.
Sekarang Om Lemos jomblo ya?
Jadi nggak ada salahnya dong.
Kalau kita tuh CLBK juga.
Udah, jangan dikit, jangan dikit.
Dengar ya, aku tuh sama sekali gak punya niat nikah sama kamu.
Kamu kan bisa, Lady.
Cari orang lain lagi selain aku bisa kan?
Ih, dasar pengecut.
Di mana-mana tuh semua cowok sama aja.
Kenapa sih?
Enggak. Gue gak.
Boleh mikirin Dewa terus.
Makin lama anak itu semakin gak tahu diuntung.
makin gara gara aja
makin gara gara aja
Gara-gara.
makin gara gara aja
makin gara gara aja
Aku
Itu Andi sama siapa ya?
Jangan-jangan sama pengacaranya lagi.
Aku harus sembunyi.
Jangan sampai dia kira aku nguping lagi.
Saya percayakan dan saya serahkan.
Semua masalah hukum saya ke Bapak.
Tolong keluarkan saya dari sini, Pak.
Sudah menjadi tugas saya sebagai pengacara Bapak Halim.
Untuk mengurus semua urusan keluarga Bapak Ali.
Ibu Andis dan Lady.
Soal harta yang saat ini.
Dikelola sama ibu.
Sebagian adalah milik Lady.
Kalau nanti dia sudah menikah.
Lady kan belum nikah, gak perlu dibicarain sekarang.
Saya cuma mengingatkan, Bu.
Begitu Lady menikah.
Saya akan urus seluruh surat-surat warisnya Lady.
Seperti wasiatnya Bapak Halim.
Dasar pengacara licik.
Kenapa juga dia harus ingetin aku?
Kalau setengah hartaku adalah milik anak tiriku juga.
Mari Bu Ani, silakan ikut kami.
Berarti si Lady itu juga kaya dong ya?
Di klinik Mentari.
Oke. Kalau gitu sekarang lo kirimin alamatnya ke gue.
Gue segera ke sana.
Raja, kamu harus bangun.
Kamu gak boleh ninggalin aku.
Sama Arsila sendirian.
Arsila butuh papanya, sayang.
Raja, kamu harus bangun, sayang.
Aku gak mau Arsila tuh gak punya papanya.
Raja, kamu harus bangun.